Ingat sekretarisnya papa yang namanya Jessica Alba.
Kamu pernah saya kasih tahu kan?
Siapa yang suruh begitu?
Siapa yang suruh?
Inisiatifnya Kiki, Mas Al, buat ini ngasih ucapan selamat datang gitu buat Mas Al.
Saya kan pergi nggak lama.
Kenapa harus pakai gini ginian sih?
Ya meskipun cuma sehari, Mas Al.
Kalau rumah ini tanpa Mas Al itu kayak ibarat rumah tak bertuan.
Kayak istana nggak ada rajanya gitu loh, Mas.
Mereka yang paksa, Pak.
Yang benar kok. Sisi yang ada di rumah.
Saya emang cemas, Mas, dengan kepergian kamu.
Kamu juga ke mana sih? Kamu ngapain?
Gemoy lapar, belum makan siang ya?
Ya ampun, Kiki juga tadi kan belum naruh makanannya ke meja makan ya buat Mas Al ya.
Mas Randy, nanti kalau pulang hati-hati ya, Mas ya.
Makan dulu buat Mas Al.
Mas Al tuh gak marah-marah kelaparan ya, Mas, ya.
Ya Mas Al, permisi Mbak Andin.
Kita makan siang dulu ya.
Sekalian sama mama, Angga sama Michi juga.
Jadi saya jelasinnya nggak perlu berulang-ulang.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Kenapa nggak ikut makan sekalian?
Enggak, Pak, masih banyak kerjaan di kantor.
Ya udah. Besok kita bicara di kantor ya.
Makasih udah bantuin saya jagain keluarga saya selama saya di luar kota.
Sama sama, Pak. Sudah tanggung jawab saya juga.
Kalau gitu saya pamit, Pak. Bu.
Nino. Nggak ada Ninonya.
Sa, Nino nggak ada di sini, Nak.
Dia hanya ada di pikiran kamu, sayang.
Pak, Bu, di ruangan ini ada dua ranjang.
Bagian sini ranjang miliknya Bu Neneng.
Bu Nenengnya mana?
Lagi di luar, Dok, lagi ada kegiatan olahraga.
Ngapain saya dikasih ranjang? Kan nggak.
Ini apa sih maksudnya?
Ngapain aku di sini?
Dengerin papa ya.
Kalau kamu mau pulang.
Kamu di sini dulu ya.
Ya. Di sini lihat tempat tidurnya nyaman.
Jadi kamu juga tidurnya enak.
Aku gak mau pulang aja. Jangan, sayang.
Saya denger dulu.
Sayang, dengar dulu.
Dengar dulu, dengar dulu.
Iya, nanti kalau kamu udah di sini.
Udah sehat lagi.
Papa sama Nino jemput kamu untuk pulang.
Bayi dalam kandungan kamu yang gak sehat.
Jadi kamu harus istirahat dulu.
Kamu gak mau kan?
Nanti Nino marah.
Nanti marah kalau anak.
Di sini dulu.
Jadi kamu di sini nanti kalau kamu udah sehat lagi.
Anak kamu udah sehat lagi.
Biar anak mama sehat.
Papa benar-benar gak tega melihat kamu seperti ini, Nak.
Ibu, Mbak Andin, Mas Al. Terima kasih. Terima kasih.
Ki, thank you. Sama-sama, Bu. Mbak Mici.
Mas Angga silahkan. Makasih ya, Ki. Makasih.
ya kan pisah wajah
Aku tuh penasaran banget.
Ya, gini sebentar.
Sebelum kita makan dan mendengarkan penjelasan Al mengenai ya the whole things.
Gak ada salahnya kalau kita berdoa dulu ya.
Karena kita masih dikasih kesehatan dan keselamatan.
Especially peristiwa yang tadi.
It's ya, kita berdoa dulu ya.
Ingat sekretarisnya papa yang namanya Jessica.
Kamu pernah saya kasih tahu kan?
Atau di kamar papa mama yang lama?
Aku tuh penasaran sama Jessica.
Karena Roy itu pernah bilang.
Roy sedikit curiga sama Jessica.
Sehabis aku mencari beberapa petunjuk di kamar mama, papa yang lama.
Sempat browsing tentang Jessica.
Cuman nggak ketemu.
Dan akhirnya aku suruh orang untuk mencari Jessica.
Oke, Pak Al pegang pergelangan tangan Ibu Andin.
Lalu arahkan pandangannya ke Ibu Andin.
Melalui tatapannya sebarkan energi cinta kasih.
Agar Ibu Andin bisa merasakan sedikit nyaman.
Boleh Ibu Andin kembali menatapnya Pak Al.
Rasakan energi cinta kasihnya.
sebentar sebentar maaf

tidak ada yang bisa diberikan

tidak ada yang bisa diberikan

tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
Sampai jumpa.
tidak ada yang bisa diberikan